Adanya wacana usulan pencabutan visa on arrival bagi warga negara Rusia dan Ukraina oleh Gubernur Bali ditanggapi oleh pihak Ditjen Imigrasi.
Dirjen Imigrasi Silmi Karim menyatakan pihak imigrasi menangani keberadaan orang asing di Indonesia sesuai dengan tugas pokok dan fungsi yang melekat pada pihak imigrasi.
Berita ini merupakan ralat dari informasi sebelumnya.
Setiap kebijakan itu kan juga mesti dilihat secara komprehensif.
Apa yang terjadi di Bali belum tentu terjadi di seluruh Indonesia.
Sementara kebijakan FVOA ini kan kebijakan untuk seluruh Indonesia.
Jadi kita harus pertimbangkan secara matang bagaimana dampaknya untuk daerah yang lain.
Kemudian kejadian di Bali itu kan tidak serta-merta.
Kejadiannya itu di bulan Februari semua.
Itu kan terjadi itu kan sudah melalui satu proses panjang. Karena harus.
Akui bahwa terjadi pembiaran. Nah, sekarang ini kan kita semua aparat adalah melakukan operasi untuk bagaimana melakukan pengawasan dan penindakan sesuai dengan tugas fungsinya. Dari sisi kami ya, tugas fungsi.